Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita optimis ekspor non-migas 2019 tumbuh 7,5%.
Ini di tengah pertimbangan pertumbuhan ekonomi dunia dan tantangan domestik yang berasal dari harga komoditas.
Enggar mengaku capaian ekspor non-migas periode Januari hingga November 2018 berhasil melampaui target rencana kerja pemerintah sebesar 5 hingga 7%.
Nilai ekspor komoditas non-migas pada 2018 mencapai 150,14 miliar dolar Amerika, naik 7,5% dibanding tahun 2017 sebesar 139,7 miliar dolar Amerika.
Sementara surplus neraca perdagangan non-migas periode Januari hingga November 2018 tercatat 4,64 miliar dolar Amerika.
Dan ekspor keseluruhan tumbuh 7,7% dengan nilai ekspor migas sebesar
15,65 miliar dolar dan ekspor non-migas senilai 150,14 miliar dolar Amerika.
Dengan ekspor non migas di tengah ekonomi global dan domestik yang tidak mudah.
Maka kami mentargetkan, tetapi ini masih dalam catatan untuk kami tetapkan di dalam raker Kementerian Perdagangan.
Saya mau melibatkan seluruh stakeholder dan juga atas perdagangan kita dan ITPC kita untuk bisa mengukur betul mengenai ini.
Tetapi kan kita harus ada angka lebih dulu dari kantor pusat atau dari kementerian ini, yaitu kami target 175,9 yang artinya kita mengupayakan target pertumbuhannya adalah 7,5%.